Sementara itu saat melakukan kunjungan kerja ke Banyumas, Jawa Tengah,
Karena padatnya jadwal kegiatan Presiden Jokowi dan rombongan.
Ini terpaksa berbuka puasa di tengah perjalanan dengan makanan dan minuman seadanya.
Ini bukan karena kena macet kan Presiden, tapi memang waktunya aja gitu ya.
Ini saat melakukan kunjungan kerja ke Banyumas pada Kamis lalu.
Presiden Jokowi dan rombongannya terpaksa harus menghentikan perjalanan.
Karena telah tiba waktu berbuka puasa.
Presiden pun kemudian meminta ajudannya agar rombongan bisa menepi sejenak.
Untuk memberikan kesempatan bagi pengawal bermotor dan pasukan pengamanan presiden.
Untuk berbuka puasa.
Dengan berbekal air mineral dan satu keranjang buah-buahan.
Seperti yang tadi kita sudah lihat.
Para pengawal presiden ini pun melepas haus dan lapar selama puasa dengan cara yang sederhana.
Tak butuh waktu lama, buah-buahan di keranjang itu pun ludes dimakan.
Begitupun dengan Presiden Jokowi yang terlihat berbuka puasa dengan air mineral. Bagi rata, bagi
Tidak lama kemudian rombongan kepresidenan ini kembali berlalu.
Untuk menunaikan sholat maghrib di Masjid Agung Nur.
Sulaiman yang merupakan masjid tertua di Banyumas.